Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK menduga.
Ada potensi terjadinya kecurangan politik uang pada pemilu 2019.
Dugaan itu berawal dari temuan adanya penarikan dana tak normal 2 hingga 3 tahun lalu.
Dikutip dari detik.com, Deputi Bidang Pemberantasan PPATK Firman Shantyabudi memotret.
Dana kampanye yang diberikan aman dan tertib, namun perputaran di sekitar itu luar biasa masif.
Firman menambahkan, meski saat ini kondisi dana yang berputar di bank terbilang aman,
Diduga penarikan dana 2 hingga 3 tahun lalu disimpan di tempat lain.
Temuan survei Charta Politika tentang sikap masyarakat terhadap politik uang pun cukup mencengangkan.
Dalam survei yang dilakukan pada 19 hingga 25 Maret 2019.
Sebanyak 45,6% warga dapat memaklumi praktik politik uang.
Sedangkan 39,1% tidak memaklumi.
Dan 15,4% tidak tahu atau tidak menjawab.
Berdasarkan wilayah, Jawa Timur menjadi daerah dengan toleransi terhadap praktik politik uang paling tinggi.
Yakni 54,7%.
Kemudian DKI Jakarta dan Banten sebesar 54,5%.
Menurut Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini,
Praktek politik uang sulit diungkap karena keengganan masyarakat melapor.
Dan kekhawatiran akan terjadi perundungan.
Menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.